Konklusi, berdasarkan penilaian atas fakta dan hukum.
Sebagaimana diuraikan di atas.
Satu, Mahkamah berwenang mengadili permohonan akuo.
Dua, pemohon memiliki kedudukan hukum untuk mengajukan permohonan akuo.
Tiga, permohonan diajukan masih dalam tenggang waktu yang ditentukan oleh peraturan perundang-undangan.
4. Eksepsi termohon dan pihak terkait tidak beralasan menurut hukum untuk seluruhnya.
Lima, permohonan pemohon tidak beralasan menurut hukum.
Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2009.
Tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi.
Lembaran Negara Republik Indonesia tahun 2000.
Lembaran Negara Republik Indonesia nomor 5.
Dan Undang-Undang Nomor 48 Tahun 2009 tentang Kekuasaan Kehakiman.
Lembaran Negara Republik Indonesia tahun 2009 nomor 100.
Tambahan Lembaran Negara Republik Indonesia nomor 5.
Eksepsi termohon dan pihak terkait untuk seluruhnya.
Dalam pokok permohonan.
Menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Diputus dalam rapat permusyawaratan hakim.
Oleh 9 hakim konstitusi.
Yaitu Anwar Usman selaku ketua merangkap anggota.
Dan Eni Nurbaningsih.
Masing-masing sebagai anggota.
Senin tanggal 20.
Bulan Juni tahun 2000.
Yang diucapkan dalam sidang pleno.
Sidang pleno Mahkamah Konstitusi.
Terbuka untuk umum.
Pada hari Kamis.
Bulan Juni tahun 2000.
Oleh 9 hakim konstitusi tersebut di atas.
Eri Satria Pamungkas.
Dian Husnul Khotimah.
Dan Mardian Wibowo.
Sebagai panitera pengganti.
Pemohon atau kuasanya.
Termohon atau kuasanya.
Pihak terkait atau kuasanya.
Dan Badan Pengawas Pemilihan Umum.
Sidang selesai dan ditutup.
Hadirin dimohon berdiri.
Yang Mulia Majelis Hakim Konstitusi.
Meninggalkan ruang persidangan.
Hadirin disilahkan duduk kembali.
Kami informasikan kepada pemohon dan atau kuasanya.
Termohon dan atau kuasanya.
Pihak terkait dan atau kuasanya.
Untuk tidak meninggalkan ruang persidangan.
Karena akan dilanjutkan dengan penyerahan salinan putusan.
Dan penandatanganan berita acara penyerahan salinan putusan.
Kita baru saja menyaksikan.

Pembacaan putusan sengketa Pilpres 2024.
Yang intinya adalah tetap sesuai dengan hasil kemenangan.
Yang diumumkan oleh.
Komisi Pemilihan Umum beberapa waktu yang lalu.
Bahwa Jokowi dan Maruf Amin terpilih sebagai presiden dan wakil presiden Republik Indonesia.
Periode 2019 hingga 2024.
Kami akan segera kembali dengan pembahasannya bersama.
Direktur Eksekutif Perludem Titi Anggraini usai jeda.
Tetap di Breaking News CNN Indonesia.